Itu tetap bohong.
Gak ada namanya bohong demi kebaikan itu.
Tetap akan menyakitkan Al.
Bohong sama Mama Sarah.
Papa pernah bikin kesalahan.
Tapi akhirnya Mama Sarah tahu.
Dan ternyata itu lebih menyakitkan.
Jauh lebih sakit, Al.
Lebih baik kamu jujur.
Meskipun itu menyakitkan.
terima kasih gue
terima kasih gue
terima kasih gue
terima kasih gue
terima kasih gue
terima kasih gue
Karena gue tau Michi suka sama Novel.
Makanya gue bawa novel buat dia.
Daripada gue bawa bunga terus dibuang.
Apa pun yang terjadi.
Erlangga Permadi nggak boleh kalah dari Rafael.
Gue gak boleh kalah.
Al, Andin gimana?
Dia baik-baik aja kan?
Andin masih di dalam.
Lagi diperiksa dokter.
Mudah-mudahan gak ada sesuatu yang buruk sama Andin.
Dengan keluarganya pasien Bu Andin?
Dokter mau bicara.
Silahkan masuk ke ruangan.
Datang ke sini juga.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa ya.
Mama udah cemas sekali waktu dengar kamu hilang kontak.
Kamu cuma memar-memar ya katanya.
Hari ini boleh pulang kan?
Semoga aja lah ya, Ma.
Alhamdulillah, tulang belakang Ibu Andin tidak apa-apa.
Tidak ada patah dan juga tidak ada retak.
Bu Andin hanya mengalami memar-memar.
Jadi sudah bisa pulang.
Terima kasih banyak.
Dan ini saya sudah buatkan resep obatnya ya, Pak.
Harap diminum sesuai dengan anjuran.
Iya, terima kasih, dok.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Terima kasih ya, Dok.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa.
Saya mau tebus obat dulu sekalian ngurus administrasi.
Kamu kenapa kok pakai kursi roda?
Aku baik baik aja.
Agak sedikit memar aja.
Tapi aku udah mau pulang kok.
Syukurlah kalau gitu.
Aku sama teman aku itu lagi nyelidikin kasus pembunuhannya.
Loh.
aku lagi nyelidikin kasus pembunuhan ya roy
Oh, kamu lagi menyelidiki kasus itu?
Karena aku yakin banget Andin itu gak bersalah.
Gak mungkin Andin itu ngebunuh Roy.
Kalau semua orang masih menyelidiki kasus Roy seperti ini.
Bisa aja kasus pembunuhan Roy yang sebenarnya akan terkuak dalam waktu dekat.
Kalau itu sampai terjadi, Elsa benar-benar nggak bisa berkutik lagi.
Siapa tahu om sama tante itu bisa kasih keterangan soal Roy.
Soalnya aku sempat nyelidikin kasusnya Roy, tapi buntu, Tante, Om.
Kapan aja sih.
Om terima kasih ya.
Kamu sama teman kamu mau menyelidiki kasus ini.
Aku boleh minta nomor Om Surya?
Aku pamit dulu ya.
Lu mah gak cerita-cerita deh sama gue.
Kalau lo udah jadian sama Pak Randy.
Tapi gue sebenarnya sih masih rada aneh ya, Bo.
Kan Pak Randy cuek-cuek aja tuh orangnya. Kok bisa jadian sama lu ya?
Apa Kiki jujur aja ya ke Mbak Mirna?
Ngaku kalau Kiki sebenarnya.
Sama Mas Randy itu cuma pura-pura pacaran.
Malah bengong, ceritain dong, ceritain dong.
Jadi sebenarnya tuh begini, Mbak Mir.
Kalau Kiki sama Mas Randy itu cuma.
Ya, sekalian aja Kiki rahasiain ini semua dari Mbak Mirna. Daripada ntar Mbak Mirna bocor ke Bu Rosa, bisa.
Makin kacau semuanya. Ntar Mas Randy juga yang kebawa-bawa. Kiki juga bisa dipecat sama Mas Al.
Pahit, pahit, pahit, pahit. Jangan sampai dipecat. Apa mama biar saya aja yang nganter pulang ya? Nggak usah, Al. Papa.
Mama udah pesen taksi online kok, bentar lagi sampai. Ya, lagian juga Andin udah harus istirahat.
Ya. Iya, biar Andinnya cepet pulih, Al. Makasih ya, Ma. Ya. Papa Mama pulang dulu ya.
Iya. Ya sayang. Nah, itu taksinya datang. Iya. Mama sama papa pulang duluan ya. Makasih ya, Pak, Ma.
Ya, Papa duluan ya.
Makasih ya, Mas. Sama-sama.
Jadi Mas, kamu gak ngasih tahu Mama Rosa sama Rena kalau aku hilang?
Saya nggak mau buat mereka khawatir.
Untung aku ditemuin baik-baik aja loh, Mas.
Kalau aku ditemuin, aku hilang ingatan gimana?
Aku gak tahu kamu siapa.
Andini Karisma Putri.
Andini Karisma Putri.
Bisa nggak usah drama.
Kebanyakan nonton sinetron kamu.
Gak usah ketawa.
Aku bercanda, Mas.
Kamu udah nemuin aku.
Makasih juga karena udah selalu ada buat aku, Mas.
Di saat aku butuh pertolongan.
Udah tugas saya.
Pikiran kamu ada-ada aja, Nin.
Lagian kalau sampai kamu hilang ingatan.
Saya pasti akan mati-matian berusaha supaya kamu ingat lagi sama saya nih.
Aku mandi dulu ya.
Gerah banget aku, Mak.
Aku mau cek kondisi Elsa dulu ya.
Habis itu siapin makan malam buat kita.
Andin gak ada luka yang serius.
Dia cuma memar-memar sedikit dan ada cedera ringan.
Jadi hari ini dia udah boleh pulang kok.
Tadi mama di rumah sakit.
Mama ketemu sama temennya Al.
Dan sekarang dia lagi menyelidiki kasus pembunuhannya Roy.
Iya, aku tahu, mah.
Udah sejauh mana ma penyelidikan mereka?
Malah tadi dia sempat ngomong kalau penyelidikan dia.
Itu lagi buntu.
Tapi yang jelas dia minta mama sama papa untuk dimintai keterangan.
Dan Papa udah bersedia.
Malah Papa udah kasih nomor teleponnya ke Michelle.
Ternyata mereka belum nyerah buat nyelidikin kasus ini.
Mama takut semuanya ini akan terbongkar, sayang.

Mama dengerin aku ya, Ma.
Selama mama jaga rahasia ini.
Semuanya nggak akan terbongkar.
Udah 4 tahun lebih, Ma, berlalu.
Gak ada yang terbongkar kan?
Jadi kali ini nggak akan terbongkar.
Ya.

Lo suka nggak novelnya?
Pokoknya nanti aku baca semuanya.
Ya udah, pokoknya sekarang gini ya.

Pasti gue cari, gue kasih sama lo.
Dan itu artinya.
Kan ada gua sekarang.
Apaan sih kamu?
Tadi aku sempat ketemu mama papanya Andin loh di rumah sakit.
Dan mereka bersedia dimintai keterangan soal kasusnya Roy.
Terus kapan kita mau ngobrol sama mereka?
Aku telepon Om Surya aja kalau gitu ya.
Aku boleh minta nomor Om Surya?
Tante, Om Suryanya ada?
Om Surya lagi mandi.
siapa om surya
aku mau ke rumah
Iya betul, Tante.
Gini Tante, kira-kira besok Tante sama Om itu ada waktu nggak buat ketemu sama aku?
Soalnya aku mau nanya beberapa pertanyaan yang berkaitan dengan kasusnya Roy.
Kasihan Elsa, dia pasti stres banget kalau sampai papa nemuin Michelle.
Sepertinya besok Om Surya itu nggak bisa karena dia udah ada janji.
Tapi kalau tante sih bisa.
Kalau kamu cuma mau ketemu sama tante, gak apa-apa.
Ya udah kalau gitu tante aja gak apa-apa kok.
Besok pagi jam 10 di Macau Cafe, gimana Tante?
Papa mendingan gak perlu tahu deh kalau Michelle itu pernah nelpon.
Enggak, besok Om Surya nggak bisa ikut.
Tapi istrinya bisa dan mau ketemu sama kita.
Sekarang kan udah ada papa sama.
Mamanya Andin yang bantu kita.
Itu artinya lo udah gak butuh Rafael lagi kan?
Untuk kasus penyelidikan pembunuhan Roy.
Kamu tuh masih aja bahas Rafael.
Kamu tuh naksir ya sama Rafael?
Kok bisa ya?
Ini ngasih perhatian.
Lah coba itu.
Uya masih nggak habis pikir.
Saya ambilin kursi roda ya.
Gak usah lah, Mas.
Sebentar ini kan.
Bener gak apa-apa.
Akhirnya Pak Bos dan Bu Andin pulang juga.
Tapi kok Bu Andin liburan kenapa kecenglak begitu ya?
Makan nasi di warung Tegal jangan lupa pakai ikan asin.
Emang enak kalau yang udah halal.
Mau apa aja tinggal gasin.
Uya jadi pengen cepet-cepet halalin ayang Kiki.
Tapi kan Ayang Kiki udah ditikung sama Pak Randy.
Sebelum ada undangan nikah, Uya masih bisa tikung balik.
Mendingan sekarang Uya kasih tahu orang rumah kalau Pak Bos dan Bu Andin udah pulang.
Nanti kalau ini.
Ada hijau-hijau dikit. Oh iya.
Ntar dulu bentar.
Itu Pak Bos sama Bu Andin udah pulang.
Mama, papanya Rena udah pulang.
Larinya pelan-pelan ya.
Ya, pelan pelan pelan pelan.
Kenapa ini kok happy sekali?
Kata Uya udah pada di gerbang depan.
Kalau gitu kita ke depan rame-rame sambut mama papa.
Aku udah gak sabar peluk mama sama papa.
aduh mama kalah
Aduh, pelan pelan pelan pelan pelan. Pelan-pelan.
Aku kangen banget sama mama.
Mah, aku sempat mimpi buruk.
Aku takut mama kenapa-kenapa.
Tapi mama gak kenapa-napa kan?
Mama baik-baik aja kan?
Mama kok jalannya kayak gitu?
Ya namanya habis liburan, Bu.
tidak ada sakit sakit
Sakit-sakit.
Aku mau ngomong sebentar.
Mirna, kamu bawa Rena ke
Kamar lagi ya.
Gak mau, maunya sama mama.
Aku bantuin Rena ngerjain tugas.
Dulu ya. Hati-hati ya. Pegangin, pegangin juga ya.
Hati-hati, Andin.
Kan sayang?
Habis ini langsung istirahat ya, cantik ya.
Gantiin dia pakai baju tidur.
Eh, tapi ntar dulu deh.
Lo kenapa sih?
Enggak habis diapa-apain, kenapa? Au.
Beneran sakit ya?
Tapi muka lo kayak gak yakin gitu.
Gue siap-siapin ini Rena buat tidur dulu.
Ya udah sayang.
Selamat malam.
andin isi rati ya
Aku bisa kembali ke rumah ini.
Terima kasih ya Allah.
Jadi kalian tuh nggak pergi liburan berdua?
Andin kecelakaan di Bandung.
Maaf kalau aku udah bohong ya, Ma.
Oh, why you never change?
Kamu gak pernah berubah.
Menanggung semuanya sendiri.
Fungsi keluarga itu tempat berbagi.
Ada mama di sini.
You can share it with me.
Bisa berbagi sama mama.
Selalu menanggung semua beban sendiri.
Aku gak mau mama khawatir.
Bener-bener minta sama kamu.
Jangan pernah bohong lagi.
Aku masih harus berbohong sama mama.
Aku masih harus sembunyikan.
Masa lalu Andin dari mama.
Aku ya, Mas, untuk semuanya. Karena aku ngilang, kamu jadi nyariin.
Dan liburan bareng kita jadi berantakan. Udah, nggak usah.
Dipikirin ya. Liburan, sewa villa, itu bisa kapan-kapan. Yang penting sekarang.
Kamu udah ketemu, kamu selamat, dan kamu bisa pulang.
Pulang sama saya. Ya. Nggak usah dipikirin ya. Makasih ya. Karena sudah
Menepati janji. Gimana saya nggak nyariin kamu? Orang Rena tanya.
Kamu terus mau ngomong sama kamu kan saya.
Bingung jadinya. Saya pura-pura aja jadi kamu.
Serius? Terus terus terus gimana Rena? Rena percaya?
Percayalah. Masa? Masa lagi. Ya udah kalau.
Nggak percaya. Coba dong, Mas, aku mau denger dong, Mas. Coba dong.
Aku mau denger sekali. Please. Enggak, Andin, enggak. Mas. Enggak.
Aku mau denger, Mas. Enggak, saya nggak mau. Mas.
Aku mau Kenapa? Istri lagi sakit.
Sakit loh ya. Istri cuma pengen denger doang.
Sekali aja, please. Please.

Istirahat. Perjalanan masih jauh ya.
Bu, ada apa? Gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa.
aku masih harus sembunyikan masalah lo andin dari mama
Iya. Kamu, Mas. Kamu nyalahin saya? Ya kamu lah.
Kamu nyundul saya ngapain? Hidung saya kalau pesek gimana?
Itu tadi kamu ngedeket, kamu mau ngapain? Saya enggak apa.
Ngapain? Sakit. Bersihin itu belek. Tadi ada belek.
Di sini. Nggak usah, Mas. Terus nggak mau ngedeket lagi. Mas.
Oke.
Andin. Mas Al mana ya?
Lagi. Apa dia masih
Atau jangan-jangan dia.

terus terus terus
Ada di ruang kerjanya?
Masa gue tidur di sini lagi sih?
Ngapain di sini nggak tidur?
Saya masih banyak kerjaan.
Gimana? Emang kalau ada.
Apa sih? Ya kamu takut bawa barang.
Gak aman kenapa sih? Gak aman kalau.
Suami istri ya kan.
pak bu ada apa
Sakit kan? Temenin, ayo anterin. Istirahat.
Mas Al. Nanti.
Sama aku. Bisa dikasih tahu nggak? Ya udah deh. Kerjanya jangan sampai pagi lah, Mas. Aku tunggu ya.
Aduh, aduh, aduh. Ah.
bersini itu belek
tadi ada belek di sini
just enggak mau ngedeket lagi
disirah lah disirah disirah
disirah lah tandin
kok enggak balik balik ke kamar lagi
atau jangan jangan dia ketiduran di luar
mas aku mau ke kamar

mas aku mau ke kamar
Di.
Aldebaran.
Kan?

mas aku mau ke kamar
mas aku mau ke kamar

mas aku mau ke kamar

mas aku mau ke kamar
Apaan?
mas aku mau ke kamar
mas aku mau ke kamar
Oh.
mas aku mau ke kamar

Sana tidur istirahat.
Istirahat.
Tidur.
Aduh.
masih banyak kerjaan
Saya sudah suruh orang.
Untuk ambil mobilnya Pak Surya di Bandung.
gak apa sih

Oh ya, Pak.
Alhamdulillah.
Andin baik baik aja.
kamu juga suami istri ya kan
Bu Andin. Terus Mirna.
Ngomong apa?
Belum Mira jawab.
ya udah deh
Bilang, Pak, kalau mantan suaminya Bu.
Ada lagi?
Lalu.
Ini.
Banget.
Loh.
aduh duduk duduk
Kok gak ada?
Ini mesti deh.
Kayak gini aja enggak.
Buat apa pembongkaran makamnya Mas Pepe, Bro?
Ini Mas lagi beresin tong sampah.
Soalnya tadi sampahnya Kiki tendang nggak sengaja, Mas.
Bener kok, Mas.
Mas Randy, ini kopinya Kiki taruh sebelah sini ya.
Kiki tinggal dulu ya ke dapur ya.
Makasih ya.
Itu ke Pak Al nanti.

Bilang ke Pak Al deh.

Ini seharusnya aman.
Hampir ke bawah.
Main sama Mbak Elsa di.
Mau ke bawah mobil.
Mereka lagi main petak umpet.
Dan langsung ngejar, Pak.
Mbak Elsa itu emang ada niatan buruk.
Makasih informasinya, Ren.
Iya Pak, makasih. Selamat malam.
Belum nyerah bikin ulah juga kamu rupanya ya.
Aduh, pinggang kamu ya.
Mama bersyukur sekali kamu gak kenapa-napa, Din.
Kamu baik-baik aja.
Waktu hari pertama kamu pergi.
Dia cari-cari kamu.
Bahkan dia bermimpi kamu jatuh.
Benar terjadi apa-apa sama kamu.
Dan kamu emang jatuh.
Padahal kamu sama Rena kan bukan ibu dan anak kandung.
Mama tuh melihat seperti ada ikatan cinta yang kuat.
Untuk itu pertahankan ya rumah tangganya.
Kamu istirahat ya.
Supaya cepat membaik.